Ajukan pinjaman melalui aplikasi Motion Banking.
Baru 2 jam, viewersnya udah 750 ribu.
Wah, gila ini. Rifki harus tahu.
Eh Ki, gue kan iseng-iseng nih tadi ngeliat YouTube, Ki.
Terus gue ngeliat videonya Michelle lagi main gitar sama nyanyi.
Tau nggak? Viewersnya udah 750 ribu, Ki.
Hah? 750 ribu orang?
Udah, tinggal dikit doang sakitnya.
Oh, udah gak kenapa-napa.
Kok baru 10 orang sih yang nonton?
Nonton banyak kayak gitu, ayo dong.
Gue kepengen banget nih kerupuk kulit happy.
Akhirnya lo mau jujur.
Tapi karena kita sama-sama sahabat Riva, jadi kita harus bersaing secara sehat dan sportif.
Dan gue juga gak mau, Div.
Kehilangan sahabat cuma karena masalah perasaan ini.
Dan jujur, gue juga punya perasaan yang sama ke Riva.
Dan gue gak bisa bohongin perasaan gue sendiri, Div.
Beta juga mau menyampaikan hal yang sama.
Tapi beta berharap ya.
Ale deng beta tetap harus bersahabat.
Apa pun yang terjadi.
Kita biarkan saja nanti Nona Riva yang menentukan.
Entah dia menerima siapa di antara kita.
Atau dia menolak kita berdua.
Kita harus ikhlas.
Apa pun keputusannya Riva.
Semoga beta deng ale tetap menjaga hati dan persahabatan katong semua.
Bosen juga dari tadi di kamar mulu.
Tapi gak dibales-bales chatnya sama dia.
Bagus juga ternyata ya suaranya anak. Kau utarakan janji.
Coba segala cerita yang Baru 2 jam.
Viewersnya udah 750 ribu.
Gue kan iseng-iseng nih tadi ngeliat YouTube, Ki.
Terus gue ngeliat videonya Michelle lagi main gitar sama nyanyi.
Viewersnya udah 750 ribu, Ki.

Enggak, lu serius nih?
Iya serius, Ki.
Gue juga syok banget.
Baru 2 jam loh padahal diupload.
Tapi viewersnya udah cepet banget naiknya.

wah keren banget nih
Wah, keren banget.
Ini gue yakin banget nih dia bisa jadi penyanyi terkenal nih.
Dia bakalan rame nih job manggungnya nih.
Tapi tahu nggak, Ki?
Username-nya yang upload akunnya.
Norak banget, Ki.
Namanya cowok ganteng dunia akhirat.
Pede banget tuh orang, Ki.
Tapi menurut lu siapa ya tuh cowok ya?
Atau jangan-jangan, Ki.
Jangan-jangan dia itu secret admirernya Michelle.
Makin berat nih saingan lo.
Ya gue juga gak tau lah.
Mungkin iya kali ini kerupuk kulit Michelle sendiri yang upload.
Ya gengsi-gengsi gitu lah.
Dia kan orangnya kan kayak gitu.
Iya juga sih.
Yaudah, gue cuma mau ngabarin itu doang.
Apa gue bilang feeling gue selalu bener.
Gak pernah salah.
Ini emang pantas banget sih buat viral.
Gue yakin pasti kerupuk kulit tuh happy banget.
Dan dia pasti berterima kasih banget sama.
oh keren gitu coba
Ini kan makanan favorit kamu.
Wah, ternyata kalian punya selera makanan yang sama.

Iya.
aku harap librini bisa menerima el seperti mas menerima aku

anak mas sendiri
pas sembilan belas tahun

Mas bisa nerima.
Aku dan bisa menganggap El sebagai anak Mas sendiri.
Pasti, Mel. Aku akan menerima dan menyayangin El seperti putriku sendiri.
jangan ganggu right
ayo tarik lagi aja berhenti
enggak medo teman
per pawan kelain
ibu kelihatan bahagia banget sama om roy
Tapi gimana nanti kalau ibu tahu Om Roy baru bisa nerima gue karena gue adalah anaknya ibu?
Dan kalau bukan, dia pasti gak akan minta maaf atas perlakuan kasar dan nyakitin waktu itu ke gue.
Nah guys, jadi makainya tuh emang harus yang lembut kayak gini tuh.
Kalian bisa lihat lembut banget kan?
Kak, itu bibirnya merah banget.
Oh iya, emang kalau kita hangout keluar itu emang harusnya pakainya yang warna merah, guys.
Jadi biar lebih kelihatan pop out gitu loh.
Sebentar ya guys, di pause dulu.
Bel, lo tuh apaan sih dateng-dateng marah-marah?
Ih, Rin, gue kesel banget sama Nadif.
Masa nih ya harga diri gue jatuh keinjek-injek sama tuh orang.
Lo bayangin deh, cowok nyebelin, tengil.
Banyak omong kayak gitu, nolak gue di depan banyak orang.
Bel, lo ditolak sama Nadif.
Emang lo deketin dia pakai cara apa sih?
Ya, gue datang ke kantin IPS.
Terus gue ajak dia ngobrol.
Gue duduk di samping dia.
Terus gue ajak dia hangout.
Terus dia nolak gue dan dia ngebilang kalau dia itu udah suka sama satu cewek.
Nyebelin banget gak sih tuh orang?

Lagian.
Ih, Bel, itu tuh salah lo sendiri, Bel.
Lagian ngapain deh gak ada angin, gak ada hujan, tiba-tiba nyamperin Nadif terus ngajak dia hangout.
Ya pasti dia mikirnya lo nge-prank dia lah.
Terus lo di prank balik dengan cara dia nolak lo.
Ya menurut gue itu cara yang paling ampuh, Rin.
Karena gini ya, setau gue itu dia gak pernah punya pacar.
Terus yang ngajakin itu gue. Gue cewek cantik.
Sama lo tuh kurang pinter, tau gak sih?
Oke guys, tadi gimana?
Sebentar ya, guys.
Berarti gue gak jadi dong dapet tas koleksi terbaru lo.
Terus gue gak jadi dong jalan sama Aldino juga.
Ya menurut lo.
Ya, setidaknya kan.
Gue kan udah usaha, hargai dong usaha gue.
Ya udah gini gini nih.
Gak usah koleksi terbaru deh.
Yang kemarin-kemarin juga gak apa-apa.
Aduh Bel, lo tuh lupa ya.
Cara lo ngedapetin semua yang lo mau barusan.
Itu adalah dengan cari tahu Rifki sama Michelle itu beneran pacaran apa enggak.
Lihat sekarang, dapet nggak?
Ini kayaknya gue harus cari cara lain, tau gak sih?
Gak bisa diandelin lo.
Oh ya, yang lipstick tadi itu nih mereknya My Lipstick.
Emang kalau dipakai di bibir itu bener oke banget.
Terus warnanya juga cantik.